Di studio ada juru bicara Timnas Anies Muhaimin, Mbak Eva Kusuma Sundari yang tadi juga sudah berbincang ya di paruh sebelumnya.
Kalau sekarang masih nungguin apa ini Mbak Eva?
Kayaknya masih ada sesuatu yang akan ditunggu. Apa yang masih harus difinalisasi?
Aku gak ero rek. Nggak tahu aku di sini.
Mungkin ada komunikasi dengan tim di sana?
Enggak, ada beberapa orang yang minta ditunggu.
Jadi beberapa tim hukum minta jangan ditinggal begitu ya.
Itu yang masuk di saya ya. Di grup ada itu laporan jangan berangkat dulu.
Jangan berangkat dulu. Jadi tapi apa tinggal tunggu teknisnya saja mungkin ya.
Masalah teknis saja untuk mendaftarkan gugatan ini ke MK.
Tadi kita sebenarnya sudah bahas juga ya pada paruh sebelumnya.
Bahwa gugatan ini sebenarnya bukan soal angka ya.
Pilpres bahwa saat ini Anies Muhaimin mendapatkan suara 40.
Atau 24,95% dari total pemilih yang menyalurkan hak suaranya.
Tapi kita ulas lagi. Anda tadi sempat menyinggung how to get that number gitu ya.
Untuk Prabowo Gibran bisa mencapai 58.
Mari kita bahas lagi tadi poin-poin bagaimana angka ini bisa diperoleh oleh calon presiden.
Selain bansos, lalu tadi sempat disinggung juga proses di awal penetapan pasangan calon. MK.
Ada lagi yang kira-kira punya dampak untuk mencapai angka itu?
Sebetulnya begini, kalau teman-teman melihat dirty vote.
Itu kemudian kita tinggal nyocokin aja.
Oh ini ya katanya begini, dan itu memang terjadi di lapangan.
Yang nggak dapat di dirty vote yang aku alami itu adalah.
Saya sebutnya ya bukan hanya politik uang.
Tapi apa, worse than that itu adalah tirani uang.
Karena orang itu nggak tanya apa programmu, siapa namamu, arahmu, nggak.
Jadi berapa yang akan disiapkan untuk hari H?
Baik pelaku ya, caleg-caleg, baik pemilih, baik petugas pelaksana.
Jadi nggak hanya bansos ya, tapi juga amplop.
Dan tirani uang itu istilahku penipuan demokrasi.
Karena orang kemudian datang karena nyoblos karena.
Bukan karena impian yang akan datang, akan ada perubahan ya kalau dari sisi kami.
Tapi karena sudah terima duit maka dicoblos.
Dan pemilih itu perilakunya sudah sangat menyedihkan dibanding.
Saya ini kan veteran ya sejak 2004 ya.
Itu sekarang ngomong, karena Mbak Eva nggak pakai duit.
Sehingga Anda tidak menghormati pemilih.
Sementara kita argumen dulunya kita ngomong because we honor you gitu kan.
Karena aku menghargai kamu, enggak mungkin dong kasih receh gitu ya.
Itu istilahku bahasa tunggal ya di dalam pemilu ini.
Entah guyon, entah serius, demi Allah. Sampai ASN juga minta?
Kemudian ada aparat desa juga ngomong.
Selain bagi amplop, saya juga dengar ada tekanan-tekanan tertentu gitu.
Untuk apa namanya aparatur sipil negara di daerah begitu ya.
Apakah ini juga jadi faktor yang bisa memberikan angka itu?
Itu sampai nggak berani aktif di grup SMP, SMA.
Setiap saat itu bos ngomong, ingat ya 02 ya.
Dan kepala desa ya yang sangat kasihan untuk kepala desa.
Dipanggil oleh jaksa, dipanggil polisi, dipanggil pajak.
Itu beredar di media sosial loh ya.
Bagaimana lalu membuktikan bahwa praktik intimidasi, tekanan-tekanan ini juga mempengaruhi hasil?
Pada saat proses kampanye begitu ya, sampai penghitungan suara.
Kompas TV, tetaplah bersama kami di Kompas TV.